Katanya pas jam istirahat. Ya musibahnya terjadinya itu pas jam istirahat dia mau jajan katanya, tapi dia sempat ke kantin, dari kantin mungkin mau beli jajanan lain keluar, ya itulah terjadi musibah itu. Si Ade sendiri lagi ngapain? Kelas berapa, Ibu? Kelas 5. Kelas 5. Hari ini ulang tahun, Mas. Ya Allah, ulang tahun pas hari ini ya, Bu ya. Hari ini dia ulang tahun. Anak keberapa, Ibu?
Tangis Ibunda Naufal Sidki Al-Sakib tak dapat dibendung.
Ia tak percaya anak bungsunya harus meninggal dengan tragis tepat di hari ulang tahunnya.
Naufal adalah satu dari 10 korban tewas akibat kecelakaan truk yang terjadi tepat di depan sekolahnya pada Rabu pagi.
Usai disemayamkan di rumah duka, jenazah Naufal dibawa ke tempat pemakaman umum Kalibaru,
Kecamatan Medan Satria, Kota Bekasi untuk dimakamkan.
Walau tak menyangka kepergian sang anak akan secepat ini.
Keluarga mengaku ikhlas merelakan kepergian sang anak.
Gembul ngapain di belakang?
Duka juga dirasakan keluarga Rido Santoso.
Rido tewas setelah mobil box yang ditumpanginya tertimpa tower BTS.
Tower itu roboh usai ditabrak dalam kecelakaan truk maut di Jalan Sultan Agung, Bekasi.
Rido tewas di lokasi kejadian.
Sementara sopir mobil box mengalami luka parah dan langsung dilarikan ke Rumah Sakit Ananda.
Setelah berhasil diidentifikasi,
Jenazah Rido langsung dimakamkan oleh keluarga di pemakaman umum Kalibaru.
Di lokasi pemakaman ini, sedikitnya ada 4 korban kecelakaan maut yang dimakamkan.
Tiga korban lainnya di antaranya.
Samsudin Baharsa berusia 25 tahun dan dua siswa Sekolah Dasar Negeri Kota Baru.
Di antaranya Naufal dan Ilham Agustian.
Sementara itu, Kepala Sekolah Dasar Kota Baru.
tak sanggup menahan rido

Sanggup menahan kesedihan setelah kehilangan empat siswanya.
Akibat kecelakaan maut yang terjadi pada Rabu pukul 10 pagi.
Kepala sekolah Yeti Taryati mengaku syok.
Ia dan kepala dinas pendidikan setempat memutuskan.
Murid-murid SDN Kota Baru 3 akan belajar di rumah selama 3 hari ke depan.
Sebetulnya saya nggak bisa bicara nih. Kejadian ini kan kita nggak tahu nih. Nggak.
Kita nggak mengharapkan dengan adanya kejadian ini.
Pihak Jasa Raharja telah mendatangi TKP di Jalan Sultan Agung Kranji, Bekasi.
Rencananya, keluarga korban meninggal akan diberi santunan 50 juta rupiah.
Dan 20 juta rupiah untuk korban yang luka-luka.